Kartu kredit kini menjadi gaya hidup masyarakat modern.
Kartu kredit memberikan kemudahan dalam berbelanja maupun bertransaksi lainnya.
Namun kenikmatan dan kemudahan yang ditawarkan oleh kartu kredit bisa membuat seseorang lupa diri dengan keadaan keuangan.
Berikut tips menggunakan kartu kredit dengan bijak.
Memiliki kartu kredit memang dapat membantu memudahkan urusan Anda.
Namun, penggunaan kartu kredit yang kurang bijak justru bisa membuat Anda terjebak dalam utang.
Dengan kartu kredit Anda bisa berbelanja dengan mudah, kapan dan di mana saja.
Mulai dari makan di restoran hingga jalan-jalan bertamasya.
Berikut ini sejumlah cara agar Anda bijak menggunakan kartu kredit.
Biasakan berbelanja sesuai rencana.
Di mana pun tempat belanjanya, rencana belanja akan membantu mengendalikan pengeluaran.
Belanja sesuai rencana dan terhindar dari pemborosan.
Salah satu kemudahan kartu kredit yaitu bisa digunakan untuk menarik uang tunai.
Di Anjungan Tunai Mandiri.
Jika keuangan Anda hanya cukup untuk kebutuhan bulanan, bunga akan membebani keuangan Anda.
Penerbit kartu kredit umumnya bekerja sama dengan sejumlah merchant.
Para merchant ini memiliki sejumlah cara pintar dalam menggaet pemilik kartu kredit untuk berbelanja di tempat mereka.
Jika Anda mendapatkan undangan spesial seperti itu, abaikan saja.
Ketika Anda datang ke tempat merchant,
Anda akan ditawari beragam produk mereka.
Membeli satu atau lebih produk mereka karena tidak enak sudah diberi barang gratis.
Jika Anda karyawan yang sering bepergian keluar kota untuk urusan pribadi atau bisnis.
Anda bisa menggunakan kartu kredit untuk berhemat.
Cara ini memang beresiko pada gaya hidup konsumtif.
Namun, sedikit lebih baik dan lebih cerdas dibanding Anda makan di restoran elit tanpa fasilitas Airport Lunch Reward.
Periksa tagihan dengan cermat untuk mengetahui apakah ada transaksi yang tidak Anda lakukan.
Jika ada, segera hubungi layanan pelanggan bank penerbit kartu kredit Anda untuk mengadukan masalah Anda.
Upayakan membayar penuh tagihan bulanan Anda sebelum jatuh tempo.
Ini akan lebih baik daripada mencicilnya.
Selain itu, Anda bisa mengatur keuangan Anda untuk keperluan lain tanpa pusing harus membayar cicilan bulanan kartu kredit.
Kartu kredit sebaiknya digunakan jika diperlukan saja.
Selain menghindarkan Anda dari belanja tanpa rencana,
Menyimpan kartu kredit juga menghindarkan Anda dari kehilangan kartu tersebut karena dompet Anda jatuh atau dicopet.
Anda harus cerdik dan cermat dalam menyimpan kartu kredit sebagai bentuk cara menggunakan kartu kredit dengan bijak.
Batasi jumlah kartu kredit Anda maksimal dua.
Dengan memiliki banyak kartu kredit, Anda akan mengeluarkan uang tambahan untuk membayar iuran tahunan dan biaya-biaya terkait.
Jika Anda tertarik dengan tawaran terbaru kartu kredit dari bank lain.
Sebaiknya Anda tutup salah satu kartu kredit lama yang telah Anda miliki.
Sehingga jumlahnya tetap dua kartu kredit.
Anda pasti akan mendapatkan laporan transaksi bulanan kartu kredit.
Bagi Anda yang malas mencatatkan keuangan, tagihan tersebut dapat digunakan sebagai alat kontrol keuangan.
Gunakanlah untuk mendapatkan potongan harga, promo, dan kemudahan tertentu.
Menggunakan kartu kredit untuk mendapatkan diskon atau promo dalam membeli barang-barang yang memang Anda butuhkan.
Jangan sampai Anda terlena membeli barang-barang yang sebenarnya tidak Anda butuhkan.
Cukup sisipkan kartu kredit di dompet, maka Anda telah siap berburu barang belanjaan.
Betapa mudahnya hidup dengan kehadiran kartu kredit, namun tetaplah bijak dalam menggunakannya.
Astria Diputranto, CNN Indonesia.